Selain Idul Fitri, hari ini juga bertepatan dengan hari kenaikan Isa Al-Masih yang dirayakan umat Nasrani.
Gereja Katedral Jakarta menggelar misa offline terbatas pada Kamis pagi.
Umat hadir pada misa Kamis pagi tadi.
Jumlah ini masih sesuai batas maksimal misa di gereja selama pandemi COVID-19.
Umat yang menghadiri misa offline harus mendaftar terlebih dahulu di website Bela Rasa.
Dan harus berusia 18 hingga 59 tahun.
Umat yang hadir merasa bersyukur bisa melakukan ibadah kenaikan Isa Al-Masih.
Khususnya pada hari ini yang juga bertepatan dengan Hari Idul Fitri 1442 Hijriah.
Kami bersyukur kami bisa merayakan hari ini, hari kenaikan Tuhan.
Di samping itu, kami juga merasakan hal yang sama untuk kepada saudara kami.

Idul Fitri, meraih hari kemenangan.
Kami sama-sama merayakan hari besar bersama.
Toleransi kami begitu besar.
Lebih spesial lagi pada tahun ini bertepatan dengan perayaan Idul Fitri.
Perayaan besar teman-teman kami Muslim.
Kami merasa diingatkan bahwa dengan keberagaman yang kita harus rawat.
Kita dapat hidup berdampingan bersama.